Soal nilai tukar rupiah. Nah, ini Bank Indonesia, masih dari Bank Indonesia, Saudara.
BI bekerja sama dengan TNI Angkatan Laut menggelar ekspedisi Rupiah Berdaulat.
Kerjasama ini memiliki misi utama memastikan ketersediaan rupiah di seluruh wilayah NKRI.
Terutama di wilayah tertinggal, terdepan, dan terluar.
Bank Indonesia juga membangun Tugu Rupiah Berdaulat di Sebatik, Kalimantan Utara.
Sebagai simbol, rupiah sebagai salah satu wujud kedaulatan Republik Indonesia.
Jurnalis Kompas TV, Dian Silitonga dan juga juru kamera Bondan Wicaksono.
Berkesempatan mengikuti ekspedisi Rupiah Berdaulat.
Bank Indonesia meresmikan Tugu Rupiah di Pulau Sebatik, Kalimantan Utara.
Daerah yang berbatasan dengan negara Malaysia.
Nah, apa makna pembangunan dan juga peresmian Tugu Rupiah?
Akan kita tanyakan langsung kepada Kepala Departemen Pengelolaan Uang Bank Indonesia.
Sehat, semoga Mbak sehat juga ya Mbak ya.
Bapak, ini kenapa sih membangun dan meresmikan Tugu Rupiah di Pulau Sebatik?
Pertama adalah misi negara, khususnya yang diemban Bank Indonesia adalah.
Memastikan ketersediaan uang untuk di seluruh di NKRI.
Dan kedua, rupiah tidak sekedar alat transaksi, tetapi juga simbol kedaulatan negara.
Oleh karena itu rupiah wajib hadir di seluruh wilayah Nusantara.
Salah satu dari perbatasan yang sangat berbatasan langsung secara daratan.
Dengan negara lain adalah di Sebatik ini.
Negara yang berbatasan dengan NKRI.
Oleh karena itu Sebatik kita pilih untuk menggaungkan rupiah masyarakat.
Untuk menggunakan rupiah secara maksimal di sini.
Dan tidak ada ruang sedikit pun untuk selain rupiah digunakan oleh masyarakat.
Dan salah satu bentuk mengingatkan pada masyarakat adalah.
Oleh karena itu kami dari Indonesia pertama kalinya.
Membangun tugu rupiah berdaulat di daerah perbatasan, yaitu di Sebatik.
Pertama, menegaskan bahwa rupiah adalah simbol ketahanan negara.
Sehingga kita pilih Sebatik dan lokasinya persis di perbatasan Indonesia-Malaysia.
Kedua, mengingatkan masyarakat, khususnya di daerah perbatasan Sebatik ini.
Untuk menggunakan rupiah dalam setiap transaksinya.
Dan juga menegaskan kepada masyarakat negara tetangga sebelah bahwa.
Kalau ingin bertransaksi Indonesia, gunakan rupiah.
Itulah kira-kira pesan utama dari pembangunan tugu ini.
Rupiah ini kan menjadi bagian dari rangkaian kegiatan ekspedisi Rupiah Berdaulat.
Bisa disampaikan Pak secara singkat kegiatan apa sih Ekspedisi Rupiah Berdaulat ini?
Bank Indonesia wajib memenuhi ketersediaan uang di seluruh wilayah NKRI.
Dan kita memiliki 17.000 pulau.
Sangat sulit kalau Bank Indonesia melaksanakan itu sendiri.
Oleh karena itu Bank Indonesia bekerja sama dengan TNI AL.
Untuk menjangkau masyarakat di wilayah 3T.
Terdepan, terluar, terpencil, termasuk di Sebatik ini.
Oleh karena itu kita lakukan bekerjasama untuk tadi memastikan kebutuhan uang.
Kita melakukan ekspedisi rupiah berdaulat bersama TNI AL.
Untuk mengedarkan uang di wilayah-wilayah 3T tadi.
Apa yang dilakukan? Kita melakukan clean money policy.
Menarik semua uang-uang yang lusuh, kita ganti dengan uang-uang yang baru.
Terus menyediakan pecahan-pecahan yang sesuai kebutuhan masyarakat.
Kemudian di samping itu juga kita melakukan edukasi tentang rupiah kepada masyarakat.
Kemudian juga teman-teman dari Departemen Komunikasi.
Program sosial Bank Indonesia. Ketiga,
Yang keempat adalah yang paling penting adalah bagaimana kami juga berkontribusi.
Untuk meningkatkan literasi kepada masyarakat tentang Bank Indonesia.
Terakhir Pak, target ekspedisi rupiah berdaulat tahun ini seperti apa?
Misalnya berapa pulau yang akan dikunjungi, kemudian berapa rupiah yang digelontorkan?
Tahun ini sesuai dengan kesepakatan kami dengan TNI AL.
Melakukan kegiatan ekspedisi rupiah berdaulat di 18 provinsi.
Dengan target 90 pulau.
Jadi kami dengan TNI AL itu setiap tahun meningkatkan jumlah kunjungan pulau tadi.
Nah, untuk jumlah total uang penukaran memang bervariasi.
Antar provinsi tergantung tingkat kebutuhannya.
Sebagai contoh saja untuk Sebatik ini.
Kami menyiapkan hampir 8 miliar untuk 5 pulau di wilayah Kalimantan Utara.
Dan termasuk di antaranya program sosial Bank Indonesia sebanyak 1,1 miliar.
Nah, itu. Jadi rata-rata setiap pulau itu.
Kita bisa menyiapkan rata-rata hampir sampai 2-3 miliar.
Berarti nanti akan ada 19 pulau lagi, kegiatan lagi yang akan dilakukan ya Pak.
Selamat bertugas kembali Bapak, terima kasih.
Ya, itu dia bahwa memang negara bertanggung jawab untuk memastikan.
Masyarakatnya hidup dengan makmur, kemudian juga sejahtera dan berkeadilan.
Nah, untuk memastikan hal tersebut tentu ekonominya harus dipastikan tangguh.
Tentu rupiahnya juga harus berdaulat.
Dian Silitonga, Bondan Wicaksono, Kompas TV, Kalimantan Utara.